Oke, tadi kita masih mengenai Presiden Joko Widodo.
Ini juga ke tempat yang salah satu tempat yang saya pengen banget, Daniar.
Meskipun dekat tapi belum ada waktunya.
Ini sebelum bertolak ke Jakarta.
Presiden Joko Widodo menikmati air mancur Sri Baduga di Purwakarta, Jawa Barat.
Wow, di sana indah betul.
Apalagi kalau ada pertunjukan air mancur menarinya.
Presiden terlihat takjub saat menyaksikan pertunjukan air selama 15 menit tersebut.
Presiden Joko Widodo didampingi Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi.
Menyaksikan langsung pertunjukan air mancur Sri Baduga.
Yang menjadi kebanggaan warga Purwakarta, Jawa Barat.
Pertunjukan air mancur dipadu sinar laser dan lampu kerlap-kerlip itu.
Membuat Presiden Joko Widodo terpukau.
Nanti coba kita akan lihat gambarnya.
Air mancur yang digadang-gadang sebagai yang terbesar di Asia Tenggara itu.
Hampir menyerupai pertunjukan air mancur di Los Angeles, Amerika.
Hampir 15 menit lamanya Presiden menikmati pertunjukan tersebut.
Ini adanya di weekend kalau saya nggak salah.
Sabtu dan Minggu jam-jam 7 dan ini biasanya ramai sekali masyarakat.
Jadi kalau yang weekendnya mau ke Purwakarta menonton air mancur ini.
Coba agak di waktunya diluangkan sedikit ya.
Iya, karena di sana juga gratis kan.
Tidak dipungut biaya sedikit pun.
Anda tinggal membawa makanan yang memang dijual di pinggir-pinggir air mancur Sribaduga ini.
Dan Jokowi juga takjub karena air mancur Seindah ini didesain oleh anak-anak.
Apalagi lagu back sound dari Air Mancur ini justru lagu-lagu tradisional Jawa Barat.
Lagu-lagu khas Jawa Barat.